Polairut Polda Sulawesi Selatan menggagalkan penyelundupan satwa liar dari Kalimantan menuju Makassar di perairan Makassar Selasa siang.
Dari hasil tangkapan, polisi mengamankan 16 satwa dilindungi.
Satwa-satwa liar tersebut terdiri dari 3 ekor elang hitam, 2 ekor kucing hitam, 2 ekor musang, 3 ekor berang-berang, dan 6 ekor burung hantu.
Petugas mengamankan dua orang yang diduga menjadi kurir dan mereka ditangkap.
BKSDA Sulawesi Selatan akan melakukan observasi terhadap 16 satwa liar itu sebelum dilepasliarkan ke habitat mereka.
Polairut Polda Sulawesi Selatan hingga kini masih menyelidiki pemilik dan pemesan satwa liar tersebut.
Jika terbukti bersalah, pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah.
Ternyata kami dapati ada beberapa ekor satwa-satwa yang dilindungi.
Kemudian kita juga sudah mengamankan dua orang yang informasi sementara ini sebagai pemilik atau yang menguasai.
Ditempatkan di tempat yang lebih representatif untuk mereka hidup.
Setelah itu nanti kalau sudah tumbuh sifat-sifat liarnya, nanti kami akan kembalikan ke alam.